Bukannya berbelanja, seorang wanita berkerudung hijau ini justru mencopet di Pasar Wanaraja, Garut, Jawa Barat, Senin lalu.
Dalam hitungan detik, pelaku mengambil dompet korban yang sedang berbelanja.
Akibat kejadian ini, korban kehilangan dompet berisi kartu identitas dan uang tunai Rp400.000.
Bahkan korban gagal berbelanja karena uangnya tak tersisa.
Itu yang korban itu adalah yang sedang berbelanja ke Pasar Wanaraja.
Katanya di CCTV itu memang pelakunya sangat disayangkan, itu adalah ibu-ibu gitu kan. Ini, ini ya.
Ini kau pakai?
J tidak berkutik saat diringkus anggota Reskrim Polsek Kaluku, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat.
Pria berusia 20 tahun ini dibekuk setelah dilaporkan mencoba merampok rumah seorang warga bernama Martina yang berusia

Tersangka pelaku yang membawa senjata tajam sempat menganiaya dan mengancam korban.
Martina pun kemudian melawan hingga wajah dan tangannya terluka.
Ia juga berteriak meminta tolong hingga menarik perhatian warga sekitar.
Korban tetap berteriak dan memberontak sehingga parang yang ditodongkan itu sempat dipegang oleh korban.
Kemudian ditarik oleh pelaku sehingga jari dan dagu korban teriris.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman 7 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.